lebih dingin kemudian pada permukaan device nya atau servicenya lima belas derajat lebih dingin
wah ini double double banget dan pastinya dijamin gak nge frame

Menjadi pemenang. ROG Phone 5 Series, level tertinggi untuk Anda, mobile gamer. ROG Phone 5 Series hadir dengan desain yang benar-benar berbeda, sehingga tidak hanya powerful berkat ditenagai oleh prosesor Snapdragon 888 5G Mobile Platform, namun juga stylish dengan kehadiran dot matrix design.
nah kali ini tapi aku mau ngobrolnya sama mas uasa nih

oke layar terbaik sebenarnya di rog phone lima ini tuh udah oke banget

Misalnya itu juga meningkat kemampuannya sampai 25%. Grafik, nah, kalau gaming itu kan pasti grafik ya, naik sampai 35%. Tapi yang penting adalah itu enggak sampai bikin baterai jadi boros. Ya, gitu. Oh, menarik sekali. Jadi juga itu merupakan hal-hal yang mendukung untuk performance di ROG 5, tapi jangan lupa.
Ini juga merupakan sebuah mobile platform yang lengkap. Dia support 5G, support AI, dan ya, generasi.

kira kira fitur apa lagi sih yang paling kak uasa suka
Secondnya itu ya tahu sendiri lah ya, teman-teman yang biasa main gaming juga pasti ya tahu lah, sentuhannya tuh langsung tes, langsung respon dengan baik. Nah, Kawasa, selain itu, selain tadi refresh rate yang Kawasa udah bilang ke kita, kira-kira fitur apa lagi sih yang paling Kawasa tunggu sebagai techno influencer nih?
Oke, masih di dalam kita ngomongin soal layarnya ya.
Yaitu dia pakai kaca perlindungan Corning Gorilla Glass Victus.
Yang mana dia tuh lebih tahan benturan sama goresan.
Jadi bisa dibilang untuk smartphone ROG Phone 5, dia tuh kalau ngomongin layar ya,
Dia punya layar yang terbaik, tertangguh, terkuat untuk smartphone gaming saat ini.
Wah, cocok banget nih buat orang-orang yang suka jatuhin handphonenya.
Ini aman banget.
Amit tapi ya.
Kalau main game nggak dengan suara yang menggelegar.
Nah, gimana nih suara dari ROG Phone 5 kali ini nih, Mas Jose?
Thank you banget, Oji.
Jadi bener banget memang main game tanpa audio yang kurang atau yang kurang menggelegar itu kayaknya kurang enak.
Nah, karena itulah ROG Phone 5 sudah dilengkapi dengan speaker ganda 7 magnet simetris.
Di mana membuat kualitas audionya menjadi lebih bagus.
Pastinya untuk main game.
Kemudian itu juga diseimbangkan lagi dengan kita bekerja sama dengan direct.
Untuk membuat audio yang bisa memberikan pengalaman gaming yang terbaik saat ini.
Jadi ketika si ROG Phone 5 dikeluarkan audionya atau dinyalakan audionya, itu bisa diseimbangkan dengan musik.
Bisa diseimbangkan juga dengan game-game yang berjalan.
Dan ROG Phone 5 juga sudah dinobatkan oleh DxOMark sebagai smartphone gaming
Dengan audio terbaik saat ini.
Wow. Luar biasa.
Ini mabar sama temen-temen nih.
Se-RT sih yang mengamuk kayaknya ya.
se rt ya
sebenarnya masih ada satu lagi
Itu sih dibutuhin banget sih sama anak muda. 3.5.
Nyari Jacknya gampang soalnya.
Bener banget, itu di mana-mana juga ada ya.
Tapi nih kalau udah ngomongin layar,
Gimana dengan permasalahan baterai nih Kak Jose?
Karena kalau kita main game itu pasti butuh baterai yang awet dong.
Apalagi kan suaranya besar banget gitu.
Nah, bicara soal baterai,
Jadi ROG Phone 5 ini punya baterai dengan kapasitas 6000 mAh.
Dan kita membaginya menjadi dua baterai di dalamnya.
Dan kita tempatkan dengan sangat baik.
Sehingga tidak mengganggu kenyamanan gamer saat bermain, Momo.
Wow, luar biasa sekali ya.
Terus kalau misalnya dari Pak Susanto sendiri nih.
Kira-kira dari Qualcomm sendiri.
Itu fiturnya untuk baterainya sendiri tuh seperti apa sih?
Ya, jadi dengan baterai yang besar itu tentu membutuhkan pengisian yang lebih cepat.
Dan juga aman.
Apalagi kalau untuk gamers itu penggunaannya kan intensif ya.
Jadi untuk charging baterai menggunakan teknologi Qualcomm Quick Charge 5.
Itu yang paling terakhir.
Teknologi charging dari Qualcomm yang paling canggih.
Yang paling terupdate ya.
Luar biasa. Cepat dan tetap aman.
Oh, yang pastinya nggak ngerusak baterai.
Terus udah gitu fast charging juga ya.
Wah, luar biasa banget, Ji.
Oke, ini mumpung masih ngomongin soal baterai.
Gue nyamperin langsung ya.
Jadi pengalaman saya pribadi waktu nyobain ngecas ini handphonenya.
Ini tuh menyenangkan sekali.
Membutuhkan waktu itu sekitar 1 jaman.
Cuma di 30 menit pertama itu menyenangkan.
Setengah jam loh.
Setengah jam doang ya.
Tapi aku juga punya penasaran sedikit pertanyaan untuk Mas Jose.
Ini agak sedikit berat nih.
Apa sih yang membedakan ROG Phone 5 ini dengan the others gaming phone?
Jadi pertama-tama yang paling membedakan ROG Phone
Dengan The Others Gaming Phone adalah kumpulan fitur gaming yang dimiliki ROG Phone.
Pertama, kita punya yang namanya Air Trigger 5.
Inilah alasan kita menciptakan AirTrigger Fi.
Agar smartphone gaming ROG Phone sangat berbeda dengan smartphone gaming lainnya. Ya,
Jadi pertama ada fitur yang namanya motion control.
Ini memungkinkan para gamer untuk mengatur gerakan dalam game.
Misalkan berbelok ke kiri atau ke kanan.
Itu hanya dilakukan dengan memiringkan smartphone ke kiri atau ke kanan, Mo.
Kemudian juga ada fitur ultrasonic button.
Di mana pada sisi bagian kanan dan juga pada sisi ujung logo ROG Phone.
Itu terdapat fitur e-trigger sebenarnya.
Dan saat digunakan dalam posisi horizontal.
Itu bisa diatur sebagai tombol L1 dan juga R1.
Kemudian kita juga punya fitur Aero Active Cooler 5.
Sebagai kipas tambahan tadi yang fungsinya.
Selain untuk mendinginkan smartphone,
Juga mempunyai tombol fisik di bagian
Belakang yang bisa di custom untuk sebagai tombol tambahan ketika bermain game.
Jadi di dalam Air Trigger 5 dengan Aeroactive Cooler 5.
Fitur-fitur itu semua memberikan gamer berbagai kemampuan untuk mengontrol dan memenangkan permainan.
Kira-kira itu yang paling membedakan ROG Phone 5 dengan the others gaming phone.
Wow, benar-benar dibuat khusus gamer ya, Ji ya.
Memang ini benar-benar khusus orang gamers.
Ini kalau belum punya ini belum jadi gamers sih kalau menurut aku ya.
Iya, makanya bener banget.
Tapi ada fitur lain gak sih, Kak Jose, selain dari yang Kak Jose tadi udah sebutkan?
Mungkin dari WiFi-nya.
Karena main game itu kan butuh koneksi yang cepat ya.
Sinyal sih nomor satu.
Nggak spike, biar bisa dibilang ya nggak kentang sinyalnya gitu.
Jadi kalau ngomongin soal sinyal,
Kita juga ada fitur yang namanya Hyperfusion Technology.
Jadi fitur ini itu memperkuat signal dan kecepatan untuk koneksi internet untuk mendukung permainan multi pemain atau multiplayer.
Sehingga ROG Phone 5 juga adalah merupakan salah satu smartphone yang memiliki dukungan untuk generasi teknologi Wi-Fi 6E.
Ini sebenarnya aku lebih penasaran sama Pak Dominic sih.
Pak, ini nih katanya dia punya fast connect ya.
Ya, jadi Wi-Fi 6E itu merupakan salah satu
Fitur yang diusung oleh Snapdragon 888.
Dengan ada yang namanya komponen yang namanya Fast Connect 6900.
Jadi berbagai fitur connectivity itu sudah di-handle oleh komponen ini termasuk Wi-Fi 6E.
Dia kecepatannya bisa up to 3,6 gigabit per second loh.
Wow, tepuk tangan dulu boleh kali ya.
Dulu ya. Gokil tuh kenceng banget loh. Waduh.
terus ada lagi gak sih nih kak
Nggak sih nih, Kak Jose, fiturnya?
Pasti aku rasa masih banyak sih fitur dari ROG Phone 5 ini.
Jadi selain itu juga untuk mendukung kenyamanan permainan multiplayer tadi ya.
Menambahkan adalah kita punya mic dengan, sorry, kita punya empat mic di dalam ROG Phone atau quad mic.
Nah, sehingga ini memungkinkan para gamer itu untuk berkomunikasi dengan satu sama lain.
Dengan para gamer lain dengan lebih baik meskipun dari berbagai macam angle, Mo.
Jadi suaranya tetap jernih, suaranya tetap jelas ya Kak Jose.
Wow, luar biasa.
Oke, jadi juga kita punya yang namanya side mounted port.
Nah, jadi biasanya kan gamer kalau lagi ngecas sambil main HP itu terganggu dengan kabel yang ada di sampingnya.
Iya, ada yang nyangkut gitu ya, ada yang mengganggu.
Nah, ROG Phone ini ada fitur side mounted port di mana kita bisa mencolokkan charger di bagian bawah sehingga itu tidak akan mengganggu jalan permainan ketika dimainkan.
Ini penting loh.
Ini sebenarnya apa ya? Minor-minor tapi impact-nya tinggi.
Impactnya besar ya.
Mungkin Mas Wasa bisa lihat tuh lokasinya di mana?
Ya, side mountain kan tadi katanya ya.
Tapi pada saat kita lagi main landscape begini, jadi dari bawah.
Jadi nggak keganggu nih tangan kanan kiri kita.
Oh, jari manis kita nggak kelilit kabel lah ya.
Gak kayak yang lain gitu loh.
Wow, luar biasa.
Yang namanya Asus ROG itu terkenal dengan RGB-nya ya nggak sih?
Nah, mungkin bisa dijelasin ke kita nih.
Ya juga jadi desain pada ROG Phone 5 ini itu sangat berbeda ya dengan ROG generasi sebelumnya.
Di mana pada ROG Phone 5, desain untuk Aura RGB-nya ini kita sebut sebagai dengan Aura RGB Lighting.
Dan membuat pengalaman gaming ini jadi semakin menyenangkan, Mo.
Contohnya, jadi kita bisa membuat spektrum warna yang berbeda pada ROG Phone 5.
Dan bisa disesuaikan dengan kemampuan, misalkan bisa disesuaikan dengan saat kita bermain game.
Untuk bisa disesuaikan juga dengan musik yang lagi kita putar.
Ataupun juga menunjukkan keadaan CPU dan juga GPU di dalam game.
Itu contohnya di Mas Wasa ya.
RGB-nya dinyalain ya, bisa disorot ke sana.
Nah, tapi ya, aku juga mau nanya nih. Benar-benar.
ROG ini terkenal dengan kecanggihannya, yang di mana kalau nggak salah dia tuh punya satu aplikasi yang bisa menggabungkan.
Mensinkronisasi apa pun yang dimiliki oleh ROG nih katanya.
Iya, betul banget.
Jadi aplikasi itu namanya adalah Armoury Crate.
Jadi di dalam Armoury Crate ini kita bisa melakukan berbagai macam
Kustomisasi ataupun game profiling di dalam ROG Phone 5.
Seperti misalnya melakukan overclock, menyetel air trigger, kemudian juga mengatur aura RGB lighting.
Kemudian juga mengaktifkan X mode, mengatur skenario profile, dan juga mengkonfigurasi aksesoris.
Pokoknya ada banyak banget hal yang bisa diatur di dalam Armory. Jadi
Satu aplikasi itu.
Ada lagi gak sih, Kak?
Jadi juga kita punya fitur yang namanya haptic feedback.
Fitur ini itu bisa mengikuti efek yang ada di dalam permainan game.
Kemudian juga ada scout mode.
Di mana jadi layar bisa berubah menjadi negatif warnanya.
Itu untuk melihat musuh dengan mudah.
Kemudian juga ada fitur quick control.
Tombol virtual yang bisa kita pilih menu dengan cepat tanpa mengganggu permainan.
Kemudian juga ada e-sports mode.
Nah, ini berguna banget nih.
Apa tuh? Jadi kan biasanya kita nggak mau diganggu kan.
Gamers nggak mau ditelepon lagi main sis, tolong. Kan?
Nah, kita bisa mengaktifkan fitur ini dan mengaktifkan fitur yang namanya Do Not Disturb.
Jadi nggak akan ada panggilan, nggak akan ada teks untuk kita saat lagi bermain game.
Wow, luar biasa banget ya, dari fitur-fiturnya tuh udah keren banget.
Tapi dari ROG ini bisa dibilang kayak ada nggak sih satu fitur yang bisa mungkin menghubungkan komunitas gamenya nih, Kak Jose?
Nah, jadi di dalam smartphone ROG Phone itu ada yang namanya ROG Connect.
Oh. ROG.
Connect ini semacam sosial media di mana para pengguna ROG Phone bisa berinteraksi dengan seluruh gamer di seluruh dunia.
Dengan misalkan membagikan gameplay mereka, kemudian saling berinteraksi di dalam satu komunitas game yang besar.
Oleh karena itu saya mengajak para ROG Phone users untuk ikut mencoba ROG Connect ini.
Wow, harus ikutan ya biar bisa ngobrol-ngobrol juga sama teman-teman gamers yang lain. Betul sekali.
Sebagai seorang influencer, Mas Wasa, menurut Mas Wasa. Apa?
Gamers ini kalau punya gaming phone kayak ROG lah, itu dia masih butuh nggak sih kamera-kamera yang bagus untuk selfie atau foto bareng sama teman-teman?
Oke, kamera di smartphone gaming. Yes.
Kalau menurut saya pribadi, it's nice to have it.
Kenanya kayak gitu.
Jadi ya walaupun ini kan handphone gaming lebih kepakainya buat main game ya.
Tapi kan balik lagi, ini adalah smartphone.
Kalau nggak ada kamera tuh kurang asoy gitu loh.
Dan juga ini kan ROG Phone 5 udah gue cobain sendiri dan gue bandingin juga di rumah tuh masih ada ROG Phone.
Kameranya lebih bagus.
Lebih bagus ya.
Nah, kalau misalnya menurut Kawasa lebih bagus.
Nah, menurut Kak Jose sendiri nih,
Gimana sih kualitas dari kamera ROG Phone 5 ini?
Oke, jadi ROG Phone 5 juga memiliki kamera yang tadi seperti Wasta bilang, walaupun
Gamers itu hanya nice to have, tapi kita sudah membekali kameranya dengan sangat baik.
Jadi di depan, di lensa depannya kita punya lensa 24 megapiksel untuk selfie dan group video.
Kemudian di bagian belakang kita punya lensa Sony IMX686 sebesar 64 megapiksel.
Kemudian kita juga punya kamera kedua yang bisa menggunakan ultra wide angle sebesar 13 megapiksel.
Dan juga masih dilengkapi dengan kamera makro.
Untuk kebutuhan makro fotografi.
Nah, ada juga fitur-fitur yang bisa membuat ROG Phone ini dari sisi kamera itu sangat apa ya, sangat mumpuni gitu.
Kemudian juga ada free zoom, ada wine filter, dan fungsi akustik fokus untuk membuat kualitas audio dan video pada ROG Phone ini itu menonjol, Oji.
Berarti ini cocok banget nih buat orang-orang ganteng kayak saya ya punya handphone ini ya.
Biar lebih terlihat jelas gitu profile picture dari gamenya. Approve.
Dari yang kurang bagus jadi ganteng banget pakai ROG.
Nah, maka itu alasannya.
Tapi aku sebenarnya juga penasaran lagi sama Pak Susanto.
Apakah Snapdragon 888 5G Mobile ini mendukung sisi fotografi dari ROG Phone 5?
Ya, justru fotografi itu harus sangat didukung oleh prosesor.
Ya, di dalam Snapdragon 888 ini.
Ada yang namanya Spectra ISP.
Itu adalah triple triple kamera prosesor yang bisa memproses data image dengan sangat cepat.
Itu speednya bisa sampai kecepatannya itu bisa 2,7 gigapiksel per second.
Jadi kita mau motret dalam kondisi apa pun, mau cepat langsung gerakan yang cepat kita tekan langsung akan bisa jadi bagus.
Low light juga bagus karena processingnya, AI-nya itu semua bekerja sama sehingga itu menghasilkan foto yang kualitasnya lebih baik.
Kayak tadi Wasa udah coba.
Dibandingkan dengan sebelumnya.
Itu yang bikin kita jelas berarti ya, fotonya pas di capture mukanya bener-bener jadi tampan dan rupawan. Iya, betul. Iya.
Muka-muka Oji yang biasanya ngeblur jadi gak ngeblur ya.
Terima kasih atas kejujurannya ya.
Tapi aku masih penasaran juga nih, Kak Jose.
Nah, biasanya kalau kita main game itu kan apa ya, ada konsolnya gitu loh, ada aksesorisnya.
Biar ngegame itu makin keren.
Nah, kira-kira aksesoris apa aja nih yang disediakan sama ROG Phone 5 ini?
Nah, bicara soal aksesoris.
ROG Phone 5 itu kan lengkap ya.
Tidak hanya ngomongin soal fitur gaming, tapi juga sebagai sebuah smartphone gaming.
Dia aksesorisnya itu sangat mendukung untuk kemampuan gaming.
Pertama kita memiliki yang namanya ROG Kunai Gamepad.
Nah, ROG Kunai Gamepad ini membuat pengalaman game mobile itu jadi semakin menyenangkan.
Karena selain desainnya yang modular,
Sehingga ini juga memungkinkan untuk para gamer nih.
gampang membawa bawa si game
gampang membawa bawa si kunai gamepad ini
Jadi serasa memiliki kontrol apa ya?
Konsol gamepad gitu.
Ketika menggunakan si Kunai Gempet ini.
Familiar lah ya.
Kemudian juga ada Aeroactive Cooler 5 seperti yang tadi.
Fungsinya sebagai kipas tambahan di belakang ROG Phone 5.
Kemudian juga ada fitur di belakangnya tombol extra button.
Untuk di custom sebagai tombol ekstra untuk permainan.
Yang LR LR itu ya?
Terus apa lagi tuh?
Kemudian juga ada ROG Lighting Armor.
Jadi ini tuh aksesori ini tidak hanya berfungsi untuk melindungi handphone,
Tapi juga membuat handphonenya semakin cakep atau cuakep gitu.
Banget. Jadi tuh aksesorisnya tuh bukan cuma sebagai aksesoris.
Tapi mempercantik ya.
Karena tadi itu bisa dipergunakan dengan fitur Aura RGB lighting tadi.
Kemudian juga bisa disesuaikan dengan wallpaper.
Kemudian juga memberikan apa ya, gaya khas sendiri sebagai seorang gamer gitu.
Ketika menggunakan si Aura, menggunakan aksesoris ini.
Kemudian juga kita punya earphone gaming.
Kemudian juga ada silikon cair bernama SLR.
Kemudian juga ada pencahayaan Aura Sync RGB dan konektor USB Type-C.
Untuk ROG Phone 5, kemudian juga untuk PC, Nintendo Switch, dan lain-lainnya.
Nah, tapi Momo-chan, Tadi tuh Ibu Davina juga sampaikan kalau ada ROG Phone 5 yang versi Ultimate. Apa tuh? Apa tuh?
Boleh nggak dibahas dikit, Mas Jose? Oh ya?
Jadi ROG Phone 5 Ultimate itu adalah smartphone Android.
Terkuat saat ini karena dia memiliki bahkan RAM 18 GB.
Satu-satunya smartphone gaming dengan RAM 18 GB di dunia saat ini.
Waduh, aku mau kasih title deh buat itu handphone. Apa tuh?
ROG Phone 5, handphone terkuat di bumi.
Terus udah gitu apa lagi nih Kak Jose?
Kalau ngomongin ROG Phone 5 Ultimate tadi.
Selain dengan kapasitas RAM yang amat besar tadi,
Dia juga sebenarnya adalah paket komplit dari seluruh ROG Phone 5 itu sendiri.
Jadi dia punya dua tambahan tombol di belakangnya.
Sebagai kita bisa kostumisasi sebagai tombol tambahan juga.
Jadi selain di sisi kanan kiri atas,
Di bagian sisi bawah juga ada.
Ini membuat ROG Phone 5 Ultimate memiliki total 18 kontrol yang bisa diubah-ubah gitu.
Atau bisa di custom.
Bisa dibilang ya ini adalah smartphone dengan ya yang paling ultimate dari ROG Phone.
Yang paling canggih pokoknya ya. Yang paling canggih.
Wah, terus udah gitu kalau ngomongin masalah desainnya gimana tuh, Kak Jose?
Oke, jadi dari sisi desain, si ROG Phone 5 Ultimate ini juga punya yang namanya monochrome design.
Atau monochrome Display di belakangnya. Monochrome design.
Ini membuat ROG Phone 5 Ultimate ini berbeda dari
iPhone 5 series yang biasa.
Wow, pokoknya yang paling keren, yang paling canggih ya.
Wow, luar biasa.
Terus apa lagi nih Kak Jose?
Aku penasaran sih.
Jadi selain itu juga nih.
Selain ketika nanti gamer membeli ROG Phone 5 Ultimate,
Dia akan mendapatkan yang kita sebut sebagai ROG Ultimate Fan Gift Collection.
Ini didengar-dengar ya.
Katanya tuh ROG punya kejutan.
Kejutan apa sih, Kak Jose?
Kejutan apa sih?
Momochan boleh dong tanyain dong.
Kak Jesse kasih tahu dong.
Ya, jadi hari ini itu selain kita ingin memperkenalkan ROG Phone kepada pemirsa di rumah,
Kejutan dan.
Wow, apa tuh?
Jadi hari ini kita berkolaborasi dengan Never Too Lavish. Wah.
Dan kita membuat sepatu eksklusif dan limited editions bersama dengan Never Too Lavish.
Kasih lihat dong, boleh nggak sih dikasih lihat gitu?
Aku penasaran sih.
Ya, ukuran sepatuku sih 36 sih.
Wah, Momochan nggak mungkin ada sih.
Wow, ini yang limited edition.
Kita hanya membuat 15 pasang saja.
Atau bisa ya bisa dibilang juga hanya 15 pasang di dunia sih.
Karena kan negara lain nggak buat ya.
Pasang satu Momochan, satu Oji, satu Pak Susanto, satu Kawasa.
Masalahnya ini handphone udah terkuat di bumi. Kenapa?
Ini dibikin lagi sepatu limited edition cuma ada 15 di bumi.
Di bumi, di dunia loh.
Ini gimana para gamers gak pusing tujuh keliling.
Palanya dibuat sama ROG nih. Waduh.
Pasti pada gak mau ketinggalan gak sih, Ji?
Gila, keren banget ya.
Ini ROG Phone 5 sih.
Emang aku udah akuin.
Pokoknya handphone terkeren, tercanggih saat ini ya, Ji ya.
Wah, jadi bener-bener deh ya.
Ini adalah salah satu surprise attack buat kita juga ya.
Jujur ya, para hostnya juga kan gamers nih soalnya ya ngomong-ngomong. Iya,
Tapi untuk seluruh viewers.
Di mana pun kalian berada.
Di YouTube juga.
Pokoknya kalian jangan ke mana-mana.
Karena habis ini bakal ada friendly match.
Antara brand ambassador ROG yaitu Rachel Chia.
Akan melawan tim konten kreator dari Bang Pen.
Pokoknya stay tune di sini.

Hai, hai, hai. Yes, yes, yes. Kembali lagi di launching Asus ROG Phone 5 Series.
Dan kali ini kita sebentar lagi bakal masuk ke game match yang udah ditunggu-tunggu.
Aku sih udah gak sabar banget, Ji.
Aku juga udah gak sabar banget dan Momo-chan.
Boleh nggak sih aku langsung panggilin timnya aja?
Udah gak sabar nih.
Langsung aja, Ji.
Yang akan bertanding.
Ini dia dari brand ambassador.
Ada Rachel Tia akan melawan Bang Pen dari tim Content Creator.
Bang Pen di sebelah kanan. Ya.
Tim Rachel Chia di sebelah kiri.
Dan Momo-chan ada yang harus kamu tahu. Apa tuh?
Dan ini informasi untuk kalian semua.
Kalau semua pemain ini bakal menjajal ROG Phone untuk bermain.
Keren banget tuh.
Mereka bakal ngerasain sensasi serunya loh, bro.
Aku udah gak sabar, tapi nih Ji,
Sebelum kita mulai friendly match kita,
Boleh dong kita kenalan dulu sama tim Rachel Chia dan juga tim Bang Pen.
Apa kabar, cantik?
Udah siap hari ini?
Sudah siap dong?
Tapi sebelum kita mulai,
Kenalin dulu dong.
Di sini ada Ito, ada Askar, ada Rudi sama Aca.
Udah pada siap?
Jangan mau kalah ya. Yo.
Kayaknya dari Bang Pen ini udah nggak sabar banget untuk menang nih.
Lihat dari muka-muka top globalnya dia udah siap.
Dan kita bakal tanya dulu.
Baik, Ji, baik.
Ya kan nggak tahu. Ya.
Udah siap untuk menang?
Gua udah bawa top global kelurahan ya.
Kalau gitu boleh dong kenalin timnya siapa aja.
Ada Ilham, ada Fadel, ada Irfan, dan juga ada Dwi.
Bang Pen mukanya tuh kayak serius banget.
Serius banget ya.
Pokoknya udah gak sabar untuk mulai. Udah gak sabar.
Sama Ji, gua juga dukung dia.
Ada Momo-chan yang mendukung tim Bang Pen.
Gila, tapi nggak cuma kedua dari guest star kita yang ready nih, Ji.
Karena para viewer juga yang lagi menyaksikan acara launching ROG Phone 5 Series ini.
Mereka bisa berpartisipasi dalam kuis tebak pemenang Friendly Match Mobile Legends Bang Bang.
Gampang banget, kalian tinggal pilih aja.
Kira-kira kalian mau jagoin tim siapa?
Apakah tim Rachel Chia atau
Dari tim Bang Pen.
Kalau gitu, kalau misalnya menang itu dapat apa sih, Momo-chan?
Waduh, kamu nggak tahu ya? Hmm?
Nanti nih pemenang kuis itu akan mendapatkan satu buah Asus ROG Phone 5.
Aku aja deh yang ikut kalau gitu.
Gak boleh buat teman-teman viewer kita dong.
Aduh, yaudah deh.
Ini karena aku sedang berbaik hati buat kalian semua.
Aku kasih tahu caranya gimana sih untuk ikutan kuis ini.
Caranya tuh gampang banget.
Tinggal kalian tulisin aja siapa jagoan kalian di match kali ini.
Contohnya, tulis hashtagnya dengan hashtag Tim Rachel atau tim Bang Pen.
Dan jangan lupa diberi caption "Raise your game."
Wow, aku udah gak sabar banget sih.
Gimana kalau langsung kita mulai aja, Ji?
Oke, kita bakal kasih kesempatan Bang Pen menyusun strateginya dan juga Acel.
Dan kita bakal turun ke bawah langsung kita casterin aja tanpa berlama-lama.
Oke, Momo-chan. Apa tuh? Kita udah di bawah.
Kita tanpa berlama-lama langsung saja masuk ke match kali ini.
Di mana Bang Pen akan melawan Rachel Chia.
Nah, kali ini kita akan langsung masuk ke draft ban and pick-nya nih, Ji.
Yes, benar banget.
Dan kali ini yang berhasil mendapatkan kesempatan untuk nge-ban pertama kali itu dari tim Rachel Chia.
Iya, kira-kira apa ya yang bakal di ban?
Apakah mereka bakalan ngikutin meta yang sama?
Meta yang lagi bener-bener happening banget.
Aduh, kalau misalnya mereka ngikutin meta yang happening, kayaknya nggak seru banget di friendly match kali ini deh.
Iya ya, harusnya pakai hero-hero yang lain daripada yang lain.
Iya, contohnya kan Bang Pen top global Fanny.
Dia Fanny berarti benar-benar Fanny yang bukan Fanny darat.
Saking jagonya dari Funny Moment.
Tapi ternyata Momochan yang udah di ban ini adalah pemain sepak bola dari Land of Dawn.
Kan kita dulu punya Ronaldo Wati.
Bener juga, nggak salah.
Emang kamu tahu dia laki-laki atau perempuan?
Gak ada yang tahu.
Gak ada yang tahu ya.
Tapi dari sisinya Bang
Mereka udah buang Granger. Your team is banning.
Tapi nggak cuma Granger, tapi juga ada Claude nih Ji yang dibuang.
Ini pasti orangnya salah memerhatikan deh.
Yang jago Claude kan aku.
Bukan tim A.
Siapa tahu Rachel yang jago Claude.
Karena dia pakai ROG Phone 5, makin jago Claude-nya.
Tahu gitu aku ajak main Acel terus.
Aku boleh minta nomornya nggak?
Aduh, pelit banget sih.
Rachel friendly udah penuh, Ji.
Tapi kali ini ada Gloo juga yang dibuang.
Untuk di first pick-nya.
Ceritanya mau gagah perkasa pakai.
Mau kasih lihat.
Aku tahu konsepnya orang-orang ini.
Biar aja aku yang ngetengin.
Biar aku yang terima semua damage Kak Acer.
Biar Kak Acel terlindungi dari apa pun.
Tapi beneran langsung di pick loh.
Makanya udah aku bilang.
Pengen jiwa kesatria.
Pas banget emang Tigreal itu gagah perkasa, Ji.
Mukanya aja masih gantengan Tigreal, Ji.
Kalau muka aku kayak gitu,
Udah nggak di sini.
Aduh, tapi ada Freya dan juga Khufra. Kak.
Oh, ternyata diganti langsung ada.
ini kalau johnson sih seru banget sih ji
Pasti Bang Pen pengen pakai hero yang mirip sama dia.
gak ada yang tau
Karena kan gagap.
Nggak mungkin kan gagah perkasa.
Oh, dia pengen tinu tino.
Dia pengen menculik Rachel.
Ini jadi dari para tim Acel nih.
Harus siap-siap nih.
Kalau Acel terculik.
Udahlah, aku yang naik ke atas aja.
Aku yang main aja kalau gitu.
Rachel tuh udah ada 4 orang yang nge-cover.
Kayaknya kurang satu.
Kurang satu ya.
Yang penting di belakang Acel.
Tapi ternyata ada Wanwan di sini.
Yang lagi jadi shadow pick nih buat timnya Acel.
Aku jadi penasaran sih.
Ecel tuh mau pakai hero apa ya nanti ya?
Kan karena aku adalah salah satu organisasi pemerhati Acel. Oh,
Soalnya jadi gini.
Jadi kayaknya kemungkinan dari tiga hero yang sudah di-pick dari tim Acel, Your team is picking.
Ini belum ada yang dimainkan.
Sama seorang Rachel Chia sebagai brand ambassador kita nih.
Tapi aku jadi ini sih.
Jadi pengen disupport juga sama Rachel.
Gimana sih kamu yang di rumah tuh gimana?
Yang dipikirin dong.
Ada yang namanya tempat kedua dan tempat ketiga.
Kalau gitu ternyata ada Kairi.
Ini benar-benar ya masakan dari Jepang yang kita tahu banget.
Curry itu mah pemain basket.
Gini nih, gak punya TV di rumah.
Aduh, tapi Eudora dibuang, ini udah tahu nih Rachel main support.
Kemungkinan bisa main Eudora.
Kamu nggak tahu Acel itu adalah pemeran Selena di Skin Stun di Mobile Legends. Beuh.
Aku lihat sih aktingnya keren banget.
Pas jadi Selena, jangan sampai kamu kena lelenya.
itu tahu gak namanya apa
Cuma jiwa ragamu saja yang keculik.
Dan tahu nggak Momochan?
Emang aku tuh doyan makan lele.
Tapi aku tidak mau sampai terpatil lele dari seorang Rachel Chia. Terpatil. Betul.
Tapi masih ada band terakhir nih dari tim Rachel.
Kira-kira siapa yang mau dibuang?
Oh, justru dibuang Selenanya Rachel Chia.
Kenapa bisa Selenanya yang bahkan diamankan di sini, Momo-chan?
Berarti ada kejutan dari Rachel.
Gila, ini semua supportnya diambil sama tim Bang Pen.
Berarti mereka benar-benar mau habisin support-supportnya biar Rachel nggak bisa main nih.
Tapi masih banyak banget ikan di laut.
Tapi kita nggak tahu Acel suka ikan apa ya kan?
Maksudnya banyak banget hero support. Benar juga.
Tapi dia nggak, kita nggak tahu nih Acel main apa.
Oh. Angela ini udah paling support yang benar-benar apa ya?
Enak banget sih.
Benar, ada slow effect-nya.
Terus bisa nyelamatin temen juga pakai Heart Guard.
Ini ya menurut aku ya, Angela itu salah satu support yang cocok banget buat Rachel.
Tapi kali ini kayaknya penggunaan Khaleed cocok banget sih.
Di mana ketika Khalid ada di depan, ada hard guard dari seorang Angela.
Gak mati-mati tuh.
Gak mati-mati dan bahkan dia masih punya heal tambahan dari Quick Sun Guard-nya.
Drafting bagus banget, tapi ternyata dari Bang Pen pun nggak kalah.
Oh, tapi Harith.
Yang dipakai sama Fudel.
Pudel bakal pakai Harith.
Iya kan dia lagi nge-pick sekarang.
Tapi dia mau main Kimmy ternyata, Ji.
Kalau dia main Kimi, Kiminya ditaruh di mana?
Yang jungler ini siapa?
Kalau aku pribadi,
Kiminya yang jadi jungler.
Oh, kalau aku Karrie-nya yang jadi jungle.
Oh, oke, kalau gitu kita bakal lihat dan saksikan sendiri.
Aku sih tetap paling setia si Bang Pen dong.
Acel, jiwa dan raga aku untuk kamu, jadi aku mendukung Acel.
Baiklah, kita buktikan langsung gimana.
Oke, kalau gitu tanpa berlama-lama kita langsung masuk saja.
Dari tim brand ambassador kita ada Rachel Chia melawan.
Tim Bang Pen.
Langsung saja dapat kalian
terima kasih kalian semua
Untuk mendukung dan juga pilih siapa yang akan menang di friendly match kali ini.
Langsung aja kita back to the game.
Kalau kita lihat nih di area mid nih.
Oh, justru Karinya yang di area sideline.
Berarti benar, Ci?
Betul kan? Nah, aku sudah kuprediksi.
Dan bahkan Bapen menggunakan Freya di sana.
Lihat, bakal coba digeser.
Begitu saja dan bahkan.
Udah first blood bakal didapatkan.
First blood di bawah menit 1.
Ngepur dulu di awal-awal biasanya.
Ya, awal-awal sih ngepur ya.
Tapi kalau misalnya kepurnya udah banyak ya lumayan.
Ini awal-awal tim Bang Pen masih mencoba mencari celah.
Kira-kira gimana caranya culik si cantik ini di area belakang?
Oh, cukup sulit pastinya.
Tapi waktu yang dilakukan oleh seorang hari ini cukup baik.
Penggunaan Karrie ini mungkin di late game bakal sama.
Atau bisa dibilang kita head to head kan dengan seorang Wanwan.
Itu bakal punya power yang sama.
Aku nggak bilang damage yang sama, tapi power.
Powernya sama.
Kekuatan mereka di akhir-akhir game itu ketika item mereka jadi.
Ketika mereka udah settle untuk team fight.
Itu bakal sakit banget dari kedua belah pihak.
Benar, dan tergantung dari positioningnya juga seperti apa.
Dan yang pastinya combo dari skill yang digunakan dari kedua tim.
Sedangkan di area atas Bang Pen kita nih. Waduh.
Masih mencoba mencari space.
Aku ada pesan sih untuk Ilham Junior.
Udahlah, Bang Pen nggak usah ditemenin.
Laki-laki dewasa harus sendiri.
Mandi sendiri, makan sendiri.
Aduh, nggak.
Hampir aja tipis ya itu Kimi.
Mohon maaf ya, namanya Pudel yang mana ya guys ya?
Tapi di area bawah ternyata Miracle-nya sudah mulai mengharap seorang Ipan Kucil.
Yang akan tertumbangkan di area bawah, Ji.
Tim dari Rachel Chia serius banget.
Serius banget dong. Dilihat-lihat mainnya ya.
Iyalah harus.
Yang jaga itu cewek cantik loh di sini loh.
Tapi ternyata Arsnya juga bakal coba dibully-bully.
Dan itu bakal menjadi balasan dari tim Bang Pen.
Satu lawan banyak bukan hal yang baik untuk seorang Ars.
Tapi kita lihat di sini dari para pemain dari tim Fudel atau Bang Pen ini ternyata tidak alergi seafood.
Mereka mengambil turtle untuk pertama kalinya di friendly match kali ini.
Iya, meskipun harus kehilangan 2 poin di awal.
Tapi setidaknya mereka bisa dapetin objektif turtle yang bakal membantu dari sisi network dan juga level mereka.
Yap, yap, yap. Tapi Bang Pen sepertinya bakal coba untuk farming lagi.
Menjaga laningnya di arah top lane.
Dan Bang Pen ini adalah offlaner harusnya ya.
Yang dijaga itu gold laner yang di bawah.
Kenapa offlanernya? Kan offlaner itu para jomblo-jomblo di luar sana mereka tahu rasanya.
Bertahan seorang diri tak ada yang menemani.
Benar juga, tapi kali ini lihat sudah ada pertarungan di area rivernya. Miracle yang
Menjadi korban berikutnya dan bahkan Levi Wow di area belakang tadi sempat memberikan damage tambahan, Ji.
Langsung ada 5 dengan satu buah implosionnya.
Raja Uchiha tertangkap.
Double kill didapatkan.
Kali ini para pemain dari tim Bang Pen harus pulang dan crossbow.
Berhasil mendapatkan.
Dan ternyata masih bertahan.
Dari seorang Wang Wang tidak terlalu lama dan shutdown. Oh.
Langsung dibalaskan lagi, tapi kali ini harusnya masih bisa bertahan.
Harus tumbang juga di area midnya.
Dua dibalaskan tiga.
Cukup adil pertukaran kali ini di arah mid lane.
Tapi sepertinya karena tidak adanya yang terpick off dari core seorang tim Bang Pen.
Ini membuat dia lebih untung.
Masih bisa dapetin purple buff.
Masih coba dapetin rotasi.
Dan bahkan Ipan Kucil yang tumbang.
Fudel Wow-nya masih bertahan hidup sampai saat ini.
Dan ini sebenarnya menjadi tabungan yang enak banget sih buat Wanwan juga.
Mana tadi dia dapetin double kill.
Wako ada tabrakan di sana.
Tapi Bang Pen sepertinya kali ini bakal ditumbangin.
Terlalu dive in, Bang Pen.
Dan bahkan lihat dari seorang juara ZR ini.
Tapi ternyata kecelakaan tunggal di sana.
Malah menimbulkan korban untuk timnya sendiri.
Mencoba di heal begitu saja.
Mereka di garis depan, belum ada.
Memory dan Dwi Gusti berhasil kabur.
Karena adanya P3K keliling dari Ilham Junior 48.
Iya, dan bahkan kalau kita lihat Rachel.
Tadi sempat masuk ke area.
Seorang Miracle di sini dengan Heartguard-nya.
Masih bisa bertahan juga dari kedua tim di area atas.
Bakal ada Johnson, Teno, Neno.
Bakal ada tabrak lari kali ini.
Yang menjadi korban adalah Tigreal.
Segera sabar dikeluarkan.
Tapi ternyata korbannya langsung tumbang.
Mendapatkan 2 poin dari tim Bang Pen.
Wow, ini kalau dilihat-lihat ya.
Bang Pen tuh bagus banget mainnya ketika mereka main formasi 4-1.
Lalu menurut Momo-chan, bagaimana tim Acel untuk memenangkan pertandingan ini, Cimomo?
Kalau aku bilang sih mereka harus benar-benar peka minimap.
Terutama sama Johnsonnya sih.
Jangan sampai mereka sampai miss.
Bisa dibilang kayak jangan sampai mereka lupa.
Kalau misalnya di sisi Bang Pen tuh ada Johnson yang selalu keliling kayak gini nih, Ji.
Bang Pen, mohon maaf itu mobilnya nggak bisa bertiga.
Cuma berdua, Bang Pen.
Dia mau ikut juga, tetapi lihat ada tabrakan lagi.
Di sini Dwi Gusti seorang diri.
Ternyata tak ada yang menemani.
Iya, sementara kalau kita lihat dari Fudowo mau bermain secara objektif.
Mau ngedapetin turret objektif di area mid kali ini.
Oh, tapi Ars kali ini mencoba untuk mendefense dan mengcover turret di area mid.
Dia nggak mau sampai kecolongan.
Tapi ternyata Fudolwo masih belum punya ini ya.
Belum punya damage yang cukup ternyata.
Tapi Momochan lagi dan lagi lihat Teno.
Tenot, bakal ada satu buah rotasi ke arah top lane dan ternyata ditabrakkan begitu saja.
Tapi ada Bang Pen mencoba untuk datang.
Lihat udah mulai terbang Bang Pen dengan sayapnya.
Bakal dirasuki oleh seorang Rachel Sia.
Di belakang sana ada damage yang terlalu besar.
Berhasil mendapatkan seorang Dwi Gusi.
Iya, dan bahkan kalau kita lihat Arsnya di sini bakal ditumbangkan Kanzo.
Ternyata masih bisa dikembangkan, tapi sisi lain.
Lihat, Bang Pen yang maju paling depan.
Dan bahkan lihat Fudelwo mendapatkan free space di area belakang.
Miracle bakal menjadi korban kali ini.
Harus tumbang satu dari tim Rachel.
Sedangkan kalau kita lihat dari seorang Fudewa akan menukarkan nyawanya, Ji.
Down didapatkan gold yang cukup banyak untuk tim dari Rachel Chia.
Inilah kenapa sekarang Kimmy jarang banget digunakan untuk sebagai jungler.
Karena dia harus menggunakan emblem magic.
Dan tidak menggunakan killing spree.
Tadi beda cerita kalau Fudel pakai killing spree.
Dia bakal dapetin satu poin kill.
Darahnya kembali lagi, dia bisa dapetin dua sisanya.
Dan bahkan triple kill.
Tapi sayang sekali, Udel Wow hanya bisa mendapatkan satu saja.
Iya, dan bahkan kalau misalnya pakai killing spree juga ada tambahan movement speednya ya.
Sedangkan kalau kita lihat Dwi di area
malas sih menggunakan kill spree
Coba untuk mengclear minion secepat mungkin. Mereka dari kedua tim sama-sama nggak mau kehilangan turretnya.
Dan bahkan kalau misalnya Momochan lihat one by one situation di arah bottom lane. Oh.
Depan Kuncir sebenarnya bakal tumbang.
Depan Kucil nggak bisa bertahan.
What are you doing, Ipan Kucil?
Dia harus pakai Wind of Nature seperti biasa.
Hanya untuk selamat dari Needle of Crossbow of Tang yang dimiliki sama seorang Wen Wen di sini.
Tapi ternyata ada Dwi Gusti.
Yang langsung menabrak ke arah Rachel.
Di area bawah dan bahkan lihat Rachel yang nggak bakal bisa pulang.
Lihat lagi dan lagi, Dwi Gusti melakukan satu buah tindakan yang luar biasa.
Kecelakaan tunggal di arah bottom lane, tidak ada sama sekali polisi dari tim.
Acel Cia yang bisa menanggulangi kecelakaan itu.
Tapi ya, Ji, aku salut banget sama tim Bang Pen sih.
Meskipun kadang mereka harus hilang member.
Karena mereka benar-benar harus diharas sama Wanwan di area bawah.
Ya, berarti kita tahu sekarang tim yang alergi siput tim Acel.
Nggak ada deh tadi ketika dia menang menuju ke arah Turtle.
Semua dari tim Bang Pen semua.
Ini benar-benar kayak tim Bang Pen ya. Iya. Kita melihat lah ya.
Seorang Bang Pen ya kan yang
Iya, benar-benar dia nggak sama sekali alergi siput.
Tapi lihat kecelakaan tunggal menuju ke arah belakang, nggak ada lagi.
Satu buah Rachel.
Tapi ternyata satu implosionnya berhasil mendapatkan Ipang Kucil.
Pak Kucil tertumbangkan seorang diri dan bahkan di sini.
Dua harus hilang Momochan.
Tukang somai kejebur got.
Dan kalau kita lihat tadi Rachel Chia pun sempat mendapatkan satu poin lagi.
Sedangkan di sisi lain lihat seorang Glory S ini yang bisa dibilang kayak menjadi tumpuan juga untuk tim Rachel.
Berhasil ngedapetin poin dia yang kelima.
Oke, Dwi Gusti, ternyata wow.
Itu turret dari zamannya gue lahir sampai gue gede kagak goyang-goyang tuh.
Zamannya Bang Pen itu benar-benar top global Hayabusa sampai Jongson di situ aja.
Iya, kenapa ditabraknya turret ya?
Gak apa-apa, gak ada yang ngeliat, tapi di sisi lain lihat di area atasnya, Bang Pen masih ditemani sama si Ilham Junior.
Ilham Junior ini feeling gue memang ngefans sama Bang Pen nih.
Iya, ditempel terus ya. Atau enggak
Atau enggak mereka berdua dulunya adalah Wota.
Iya, jadi kompak.
Ilham Jendela. Bang Pen 48 besok namanya.
Tapi ternyata ada implosion lagi dan lagi dari seorang Ars kali ini bakal didorong. Dan juga lihat ada combo yang masuk.
Dari seorang JRZR.
Tapi di sisi lain Miracle bersama dengan Julian Setan udah mulai datang ngebantu.
Tapi sisi lain Pudulwo-nya hampir aja masih bisa ngedapetin satu member dari Rachel Chia di sini.
Oh, di spray dan begitu saja AC tertinggal seorang diri.
Mereka harus melepaskannya dan kali ini mereka harus menyelamatkan dirinya.
Emang kehilangan 2 poin, tapi di arah mid lane turretnya sudah pecah.
Sedangkan selamat datang.
Pak Lord yang terhormat.
Iya, sementara di sisi bawah justru dari tim Bang Pen.
Bermain sangat dengan objektif sekali ya. Dia langsung ngedapetin turret mereka yang keempat kali ini.
Tahu nggak kenapa Bang Pen benar-benar bermain serius?
Pengen pulang ditungguin bininya di rumah.
Dan tapi nih masih terlihat sih sebenarnya pemain yang cukup mendominasi dari tim Rachel.
Yaitu Glory S dengan Wen-Wen-nya.
Dan gue nggak expect banget sih Bang Pen bisa dapetin 5 poin kill gitu loh. Apa tuh?
Bakal coba untuk rotasi, mencoba melatih
Dan bahkan berhasil mendapatkan artis sana Implosion belum dikeluarkan. Bang seorang diri bakal coba dihajar. Implosionnya kenapa?

Iya, di saat down dua member di area pitnya.
Dan kali ini lihat dari tim Bang Pen, mereka benar-benar mau berfokus untuk dapetin Lord. Rata.
Mereka yang pertama, Ji.
Lihat mereka teriak rata.
Bahkan tapi ternyata di sini memang kompetitif banget dari tim konten kreator kita dan juga brand ambassador kita.
Dan bahkan Bapak Lord yang terhormat harus diamankan oleh tim Bang Pen Momochan.
Wow, tanpa adanya kontes yang bisa dilakukan sama teman-teman dari tim Rachel kali ini mereka harus terpaksa mendefend base-nya.
Dan bahkan lihat rotasi Dwi Gusti. Ini benar-benar.
Kayak angkot mikrolet 214. Nidu, nidu. Keliling, iya keliling-keliling komplek aja.
Tapi ternyata nggak ada yang turun sama sekali karena belum ada penumpangnya.
Dan Bapak Lord di arah bottom lane sudah melenggang bebas di catwalk menuju ke arah B.
Ini memaksa teman-teman dari tim Rachel harus bersiap atas inisiasi yang mungkin bisa aja dibuka sama teman-teman dari Bang Pen.
Terutama dari si Dwi Gusti ini dengan Johnsonnya.
Dwi Gusti ini memang benar-benar bahlul.
Lihat dia muter-muter aja di situ tuh ya guys.
Dan sepertinya dia nunggu momentum ketika Lordnya menuju ke arah base.
Rahel Tia udah nggak punya ultimate kali ini.
Sakaratul maut, tembakan maukah kau jadi pacarku?
Ternyata Pudel masih ditolak sama Rachel Chia.
Masih bisa selamat juga dari serang Rachel, tapi di area bawah Lordnya udah mulai masuk.
Dan Dwi Gusti langsung flicker dari seorang Wen Wen kali ini.
Tapi tertabrak Arsnya.
Apakah bakal tumbangan? Tapi di Gusti kali ini bakal menjadi korban.
Dan ternyata lihat Bang Pen di area depan terlalu offside sepertinya dari seorang Bang Pen.
Bang Pen, what are you doing? Terlalu dini dan
Ternyata Glorious masih selamat.
Dapatkan, tapi ternyata Paven bakal mendapatkan kemenangan. Di wipe out.
Dan congratulations pada tim Bang Pen yang berhasil memenangkan friendly match.
Congratulations untuk tim Bang Pen kali ini.
Dan ini ternyata seru banget ya.
Oke, Momo-chan, aku udah
Gak sabar.
Mari kita ke atas.
Mari kita berikan selamat langsung kepada mereka.
Mana tepuk tangannya?
Keren banget ya.
Emang aku tuh nggak pernah salah dukung, Oji.
Kamu tetap menang di hatiku.
Tapi congratulations untuk Bang Pen berhasil mendapatkan kemenangan.
Dan kali ini buat kalian semua ya, kita bakal langsung invite ke depan aja boleh?
Oke, untuk juara kita boleh dong ke depan.
Gila, ini yang namanya Di Gusti yang mana sih? Aku penasaran.
Yang bawa Johnsonnya udah kayak supir angkot kalau kata Oji.
Ini SIM-nya nggak nembak.
Ini nggak nembak ya? Iya.
Oke Bang Pen, boleh silakan di tengah langsung Bang Pen kali ini.
Oke, dua di sana, dua di sini.
Dipisah dulu. Sebelah aku sini.
Dua di sana.
Sia-sia nih. Ci Momo nggak gigit.
Gak gigit kok aku.
Nggak sia-sia nih.
Top kelurahan gua ajak ke sini. Wih.
Kalau mau boleh tahu ini kelurahan mana? Sawah Besar?
Oh, ini mana Pondok Gede? Ya.
Tapi ini jauh-jauh loh.
Gila, keren banget.
ROG Phone 5 ya.
Gokil banget gak sih?
Tapi Bang Pen, gimana perasaannya bisa menang lawan tim Acel Cia?
Biasa aja sih.
Jujur kami tremor tadi.
Kami tadi tremor.
Kayak awal-awal kan mati dua ya kan. Tremor ya. Iya.
Woi, tenang woi.
Tenang dong, tapi gue nggak tenang.
Tahu nggak yang lo hoki banget apa?
Ketika lo tremor, lo megang handphone dari ROG.
Itu kebantu.
Jadi nggak jatuh handphone.
Kebantu handphone lebar lagi kan.
Meskipun gak ada skillnya, yang penting handphonenya keren ya. Hengpong.
Oke, dan kali ini gue pengen ngasih sesuatu yang spesial buat Bang Pen yang udah berhasil menang di friendly match kali ini.
Ini dia plakat untuk tim Bang Pen. Waduh.
Oke, kita pegang nih kali ini.
Congrats Bang Pen dan kawan-kawan.
Nah, Bang Pen, biar ngerasain kayak professional player,
Nah, kita sama-sama bakal difoto dulu ya. Diabadikan momen seumur hidup Bang Pen yang bakal cooldown di
Tahun ini. Gue menang ginian.
Bisa nge-host doang kan? Lumayan. Oke, kalau gitu.
oke kalau gitu senyum dulu di depannya
Bang Pen berhasil menang di friendly match kali ini.
Tonto boleh pegang, boleh.
Bentar, bentar, udah, udah. Udah, udah, udah. Udah. Udah cukup.
Mak bangga di rumah?
Bang Pen orang tua bangga di rumah?
Good game juga buat tim Rachel. Boleh dong gabung sama kita.
Sini dong, boleh bergabung sama kita tim Acel.
Tetap Acel juara di hati gua, tetap.

Gue juga dukung Rachel gitu tadi.
Rachel yang menang.
Mereka ini pada kompetitif semua.
Nggak apa-apa, tim Acel di sana.
Tapi gue juga mau bilang congrats buat tim Acel.
Nice try banget. Gak apa-apa kalau yang penting Rachel masih jadi brand ambassador ya. Oh, dan semua.
Mungkin kalau misalnya kan brand ambassador biasanya cantik dan ganteng.
Kalau butuh yang mukanya standar ada saya.
Gas lah ya.
Tapi buat kalian semua yang penasaran berapa
Sih harga dari ponsel keren ini?
Sesaat lagi ya.
Setelah tadi kita seru-seruan bareng nih di game show Match Ji.
Sekarang kita akan memasuki acara yang paling penting dan yang paling ditunggu-tunggu, yaitu.
Nah, untuk itu kita langsung undang kembali ke panggung Ibu Davina Larissa untuk
Halo, terima kasih.
Kembali lagi bersama saya untuk bagian yang paling ditunggu-tunggu.
Pertama, mari kita mulai dari aksesoris ROG Phone 5 untuk menambah kehebatan pengalaman bermain.
Menggunakan ROG Phone 5 di Indonesia.
Di Indonesia terdapat 6 aksesoris yang dapat Anda pilih.
Kunai 3 Gamepad for ROG Phone 5 seharga Rp1.499.000.
ROG Kunai 4 Bomber seharga 249.
ROG 65 watt adapter seharga Rp499.000.
Nah, sekarang kita masuk ke bagian yang sudah kalian tunggu-tunggu.
ROG Phone 5 dengan RAM 8 GB dan ROM.
128 GB seharga Rp9.999.000.
Dan ROG Phone 5 dengan RAM 12 GB dan ROM 256 GB seharga Rp14.999.000.
Dan untuk ROG Phone 5 Ultimate dengan RAM 18 GB dan ROM 512 GB.

Rp999.000. Tapi khusus untuk periode launching ini, kita hadir dengan penawaran khusus yang sangat menarik.
Hanya untuk periode 15 Juni sampai 2 Juli.
Yang dapat dibeli di Erafone atau Eraspace, Asus eShop, dan ROG atau ASUS Store.
Anda juga bisa mendapatkan ROG Phone 5 RAM 8 GB, ROM 128 GB, free bundle dengan ROG Cetra 2 Core Earphone.
Yang secara eksklusif dapat di JDID.
Program Purchase with Purchase kami yang dapat dilakukan di Erafone atau di Eraspace, ROG AS, Asus Store, Asus eShop, JDID sangatlah menarik.
Setiap pembelian ROG Phone 5 RAM 8 GB atau 12 GB, Anda akan mendapatkan diskon untuk pembelian Kunai 3 Gamepad.
Dengan harga diskon menjadi Rp999.000.
harga normalnya rp satu empat ratus
Rp1.499.000.
Sekian dari saya, terima kasih.
Wah, fix no debat, ROG Phone 5 benar-benar worth to buy gadget tahun 2025.
Desain yang keren dan juga performanya yang luar biasa, Asus ROG Phone 5 Series memang the real gaming phone.
Iya, bener banget, sumpah ya, udah nggak.
Sabar banget nunggu besok buat beli ROG Phone 5 yang Ultimate.
Soalnya eye-catching banget.
orang pemenang yang sudah beruntung yang tadi udah nge nebak siapa pemenang dari friendly match yang seru banget tadi ji
Berbeda saat bermain. Iya, dan
kalau acara launching tanpa musik tuh kayak sayur tanpa garam kali ya
Untuk bertanding dengan tim
Pen. Dengan mode draft pick, setiap tim telah memban tiga heroes. Tim Rachel memilih Wanwan dan Brody sebagai marksman, Khaleed sebagai fighter, Angela sebagai support.
dan ladies and gentlemen mari kita sambut alpha plus dancer dan dj performance by arian ketan

Kamu pemenangnya. Nanti akan dihubungi oleh tim Asus lewat alamat email resmi Asus.
Asus Indonesia tidak mengenakan biaya apa pun kepada pemenang kuis.
Tapi jangan lupa pajak ditanggung pemenang ya.
Dan selesai sudah rangkaian acara launching Asus ROG Phone 5 Series.
Terima kasih telah setia menyaksikan dari awal hingga akhir acara.
Sampai jumpa di event selanjutnya dan bye-bye.